Kum, Ceng, Kang Dadang, saya duluan ya.
Banyak yang kabur dari Cibarengkok setelah Atem nikah sama Kang Idoi.
Iya, si Uus anak pertamanya dikasih nama Meta, Kang.
Karena tergila-gila sama Atem.
Meta kalau dibalik kan Atem.
Ini baru anaknya Yoyo.
Kritik itu harus dijadikan pemicu.
Untuk tetap semangat.
Bukan pemicu emosi.
Malah terus jadi ngambek.
Namanya juga masih labil, Moms.
Mulai deh, mulai deh.
Kok kangennya belum?
Barusan aku mau bilang.
Tapi udah keduluan sama Mams.
Lupa belum salim.
Jennifer ini harus pintar.
Karena kalau jadi anak pintar.
Biasanya teh dihormati sama orang lain.
Jadi nanti orang-orang akan mengatakan.

Itu anaknya Pak Idoy.

Kok bisa ya pintar sekali?

Bagaimana ya Pak Idoi bisa mendidik Jennifer?
Bisa rajin di sekolah.
bisa rajin di sekolah
Jennifer mau tidak papa dikagumi oleh orang-orang?

Hal-hal buruk terhadap diri kita itu.
Sebetulnya.
Mereka itu sengaja.
Ingin membuat kita menjadi terpuruk.
Membuat kita menjadi.
Diam saja di rumah.
Takut pergi ke mana mana.
Terus menatapi nasib.
Karena mereka merasa terganggu.
Ketika melihat orang lain bahagia.
Ketika melihat orang lain menjadi pintar.
ketika melihat orang lain menjadi pintar

Ingin agar kita menjadi seperti mereka.
Karena mereka tidak memiliki hal yang bisa.
Mereka tidak punya prestasi.
Kita bukan mereka.
Jennifer, bukan mereka.
Jennifer bisa jadi apa saja yang Jennifer mau.

Hanya
Kalau melalui belajar.
Jennifer harus sekolah.
Iya, Ma.
Besok Jeniper sekolah lagi.
Boleh kerja lagi di sini?
Ya boleh atuh.
Masih banyak yang saya sisain buat Pak Saum kerjakan.
Cuma 2 hari melehoi hilang.
Gak bareng sama kita.
Tapi terasa sepi.
Gak.
Enak kalau nggak ada dia.
Nggak seru, Kum.
Coba deh sekali-sekali kamu yang pergi, Dang.
Gak usah lama-lama, Dang ya.
Lima tahun aja.
Itu paling cepet ya.
Paling lama 10 tahun lah boleh. Kita merasa kesepian apa enggak?
Coba deh sekali-sekali. Pastilah. 5.
Belum tentu juga, Kum.
Coba hilang dulu 5 tahun lah minimalnya.
3 hari saya pergi ke rumah mertua.
Kelabakan mereka semua nungguin saya pulang.
Si Tatang jadi stres.
Ukur kemakmuran Ciraos.
Kalau tidak ada saya.
Mungkin kalian semua belum pernah tuh lihat namanya motor.
Tidak tahu mana yang namanya.
Desa Ciraos ini mungkin.
Masih jadi desa.
Habis keramas si Idoi, Kum.
Kok tahu kamu, Ceng?
Kecium bau wangi samponya ya?
Bukan kecium doi baunya.
Itu kelihatan rambut kamu teh masih basah.
Iya, Kang Dadang. Mau ke mana?
Siapa Kang Dadang?
Saya kenapa, Kang Dadang?
Kamu mau ke mana, Idoi?
Kan saya udah sampai.
kamu mau kemana
nih.
Kamu bajunya teh rapi bener.
Mau jalan ke mana sama Atem.
Saya jalannya sama Jennifer juga.
Sama Jennifer sama Atem.
Mau pergi ke mana?
Saya mau ke Cinangneng, Kang Dadang.
Ya, mengenang masa masa pacaran saya dulu.
Yang makan soto mie di Cinangneng.
Saya dulu pacarannya ke mana, Kum?
Kamu ke Cihideng.
Makan bakso di Pakumis.
Pantesan tadi Atem ngajak ke saya.
Ke Cihideng.
Makan bakso si kumis.

makan bakso di kumis
selamat siang ya akum
Papa sayang rambutnya sudah panjang.
Nanti dipotong ya, Pak.
Iya, Pak, biar makin mantap.
Hapunten ya, saya nggak bawa oleh-oleh.
Untuk Febri, juga untuk Edward.
Tidak apa, Tem.
Kalau Aceng emang ngarep.
Akum bilang kita dulu pacarannya.
Nuhun ya Kang, udah ngingetin.
Eh, Jeniper, kamu mau.
Biskuit rasa kelapa hijau tidak?
Eh, tidak usah, Kang.
Kita sudah mau jalan, ya.
Pamit kalau begitu.
Waalaikumsalam.
Kum, Ceng.
Kang Dadang, saya
Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ayo, sayang. Mangga. Cek, banyak yang kamu